Berani. Lubung ini punya warga dan Mbah Landung gak berhak sama sekali.
Wah. Berhenti! Mau ngapain?
Belum puas sama rambut saya? Mau lagi?
Kamu jangan ikut campur urusanku.
Lepasin ibu saya sekarang, lepasin.
Diam kamu, Nuni.
Dan ingat, kamu jangan ikuti aku.
Habis jatuh ya, Mbah?
Udah jatuh pakai tanya lagi.
Ternyata bisa mendatangkan.
Air di desa kita ini.
Aku juga sudah tahu.
Telah mencabut keris Balasengkala.
Yang telah aku tancapkan.
Wabah penyakit yang berada di desa.
Kita harus memikirkan.
Ini dia mau ngasih beras ke fakir miskin.
Dia timbun beras itu sendiri.
Tapi ternyata beras itu dikasih ke wanita simpanannya.
Udah, jujur aja.
Balado, jangan menuduhku sembarangan.
Apa buktinya aku melakukan perbuatan seperti itu?
Kita buktikan ke rumah Rahayu. Bagaimana?
Kami semua sudah mengetahuinya, Rahayu.
Silakan aja kalian geledah.
Kalian tidak akan menemukan bukti apa pun di rumahku.
Apa buktinya ini udah ada nih, ayo.
Bahwa Mbak Rahayu.
Telah menimbun beras untuk fakir miskin.
Kalian gak boleh terhasut sama Mbah Landung.
Ini semua fitnah.
Ibuku gak pernah menerima barang apa pun dari Pak Lurah.
Hei anak muda.
Kamu jangan belajar bohong ya.
Betul, itu buktinya ada itu.
Barang ini harusnya dibagiin buat kita.
Baru pulang dari kota ya?
Aku baru aja balik dari kota. Kamu gak
tu kapan cu
Yaudah. Bantuin. Maaf ya.
Ini beneran gak apa-apa?
Kalau gitu aku juga lagi buru-buru mau ketemu bapak.
Nanti kita ketemu lagi ya.
Lagi.
Lubung ini punya warga.
Dan Mbah Landung gak berhak sama sekali.
Wah. Berhenti! Mau ngapain?
Belum puas sama rambut saya?
Kamu jangan ikut campur urusanku.
Lepasin ibu saya sekarang.
Diam kamu, Nunu.
Mati di tangan aku.
Mbah Landung keluar, Mbah Landung.
Mbah Landung keluar, Mbah Landung.
Suruh dia keluar.
Asal kamu tahu ya.
Dia udah nyandra ibuku.
Sabar ya. Aku juga.
Juga nggak tahu ibu.
Kamu gak usah pura-pura, pasti kamu bersekongkol kan?
Ibumu di hutan.
Karena Mbah Landung itu sekarang mengintai kamu terus.
kamu bisa di jaga sama mbah
ibu parah suhu
Wira!
Ibu nggak apa-apa.
Waduh, waduh, waduh.
Ibu masih ingat nggak sama Wira?
Ini kan Wira anaknya Mbah Landung kan?
Kamu baru datang dari kota kan?
Saya mau minta maaf atas kelakuan bapak saya ke ibu.
Sebetulnya ibu udah capek.
Kok ngeliatinnya kayak gitu?
Kamu cewek yang unik ya.
Gak ada yang bisa nandingin kamu.
Kamu lagi ngerayu ya?
Aku pengen hubungan kita ini lebih dari sahabat.
Kalau kita tetap jadi sahabat.
Biar semua berjalan dulu, Wira.
Nanti yang menentukan Tuhan.
Ya udah kalau gitu.
Tuhan menjodohkan kita berdua ya. Ku kan selalu.
Ada menemani setiap langkahmu. Dan dalam waktu dekat ini.
Rahayu akan mengadakan.
Ruwatan pemotongan rambut Ki Maluni.
Setuju kalau kita membantu Nuni?